Persiapan penyambutan kedatangan Raja Salman di Indonesia terus dilakukan.
Salah satunya menyiapkan ratusan armada mobil mewah.
Harus mobil mewah tampaknya kalau negara kaya yang kaya yang datang ke Indonesia.
Berbagai jenis yang akan digunakan oleh delegasi Raja Arab Saudi selama di Jakarta.
Deretan mobil-mobil mewah berbagai merek dan jenis ini terparkir rapi.
Di bekas Park Drive, Parkir Timur Senayan, Jakarta Pusat.
Mobil-mobil mewah ini rencananya akan digunakan delegasi Kerajaan Arab Saudi.
Selama kunjungan kenegaraan di Jakarta.
Menurut keterangan salah seorang pengemudi yang bertugas,
Sebanyak 200 unit mobil mewah beragam merek dan jenis sudah siap untuk digunakan.